Mungkin lah. Kemarin aja kakak udah ditolak sama dia.

Kamu sekarang tahu Lia ke mana?
Kamu sudah siapkan kameranya?
Jangan sampai lupa.
Saya mau seluruh foto.
Aku ingin sekali melihat.
Wajah Ranti saat dia melihat detik-detik terakhir proses kematian anaknya.